Lihat aku. Hampir saja tadi ketahuan. Sepertinya tadi Bu Aini dan Amira mengetahui sesuatu tentang aku. Aku harus laporkan masalah ini ke Prabu Wijaya. Amira, apa betul orang
Tadi yang bicara dengan mandor di tempat.
Kamu bekerja. Iya benar, Tante. Soalnya aku pernah lihat sendiri.
Dia tuh lagi ngobrol sama mandor di tempat ayahku kerja.
Tante ini, dia sebenarnya siapa sih, Tan?
Ada hubungannya sama suami tante.
Saya kok akhir-akhir ini jadi banyak berpikir deh.
Perasaan tuh kayaknya nggak.
Nggak tahu ya, kayaknya.
Saya jadi berpikir.
Kayaknya yang membunuh Iksan itu adalah Mas Prabu suami kita.
Ya, saya sih nggak berani nanya langsung ya sama suami kita.
Kamu tahu kan?
Dia itu orangnya seperti apa.
Tapi tentang masalah Iksan ini,
Rasanya ada yang menjanggal sekali.
Menurut kamu gimana?
Coba deh kamu pikir.
Pertama-tama nih ya.
Amira, dia itu ngotot banget bahwa suami kita sudah membunuh ayahnya.
Lalu yang kedua, si Utari ibunya Amira.
Dia tuh benci dan sangat tidak suka dengan suami kita.
Ditambah lagi, suami kita itu paling gak suka dan paling anti banget kalau mendengar.
Nama Iksan, mantan kamu itu.
Kamu tahu sendiri kan?
Mas Prabu itu kalau udah gak suka sama orang, dia bisa melakukan apa aja.
Kita berdua bisa apa sih, Aini?
Kita kan cuma perempuan.
Kita mau cari tahu.
Ya nggak mungkin ya.
Gak mungkin lah.
Kita kan nggak berani.
Saya tinggal dulu ya.
Soalnya mau ke salon.
Benar juga kata Kak Lena.
Semua ini terasa sangat janggal.
Aku memang harus cari tahu yang sebenarnya.

Aku
Tante.
Jalan ini.
Makanya tante tuh.

ya ya enak banget
Kita mau nanya sesuatu sama kamu.
Mau tanya apa, Tante?
Tentang kematian ayah kamu.
Kau pembunuh ayah saya.
Kau pembunuh ayah saya.
Kenapa waktu di pemakaman?
Kamu menuduh suami tante sebagai pembunuh ayah kamu.
Kamu itu sepertinya yakin sekali, Amira.
Kalau yang sudah membunuh ayah kamu itu suami tante.
Tante gak ngerti kenapa kamu bisa yakin seperti itu.
Tolong kasih tahu Tante, Amira.
Ada apa sebenarnya?
Ini yang dijanjikan Prabu Wijaya buat kamu.
Jangan sampai ada yang tahu.
Kalau semua ini adalah Prabu Wijaya yang nyuruh.
Sebenarnya aku dengar sendiri, Tan.
Aku dengar kalau orang yang nyuruh mandor di tempat ayah kerja buat bunuh ayah tuh.
Makanya waktu di makam ayah aku berani ngomong kayak gitu sama Pak Prabu.
Lalu kamu lihat dengan siapa mandor itu bicara?
Ya, aku cuma inget mukanya doang kayak gimana, Tante.
Tapi, apa benar orang itu memang suruhannya Mas Prabu?
Orangnya seperti apa, Amira?
Orangnya itu seperti.
Itu orang.
mereka sebuah makam jahat
yang ada di tetapan
dan mereka tidak ada daya
Nah.
mereka tak habis oh
Ini ngapain dia sama anaknya Ihsan?
Orang itu, Amira.
Orang itu kalau tidak salah namanya Erlanda.
Dia memang orang kepercayaan Mas Prabu.
Orang itu ke mana ya?
Udah gak ada tante di sini.
Padahal tadi lewat jalan sini kan?
Apa dia naik mobil kali ya, Tan?
Kok cepet banget?
Biar nanti Tante cari tahu aja tentang orang itu ya.
Tapi apa Tante benar-benar kenal sama orang itu?
Kalau nggak, gimana caranya kita cari tahu tentang orang itu, Tan?
Apa aku harus bilang ke Amira ya?
Kalau orang itu memang adalah orang kepercayaannya Mas Prabu.
Atau lebih baik aku pastikan dulu masalah ini.

Apa yang harus aku lakukan?
Amira, kita ke sana dulu ya.
Ada yang perlu Tante bilang ke kamu.
Untung mereka nggak lihat aku.
Hampir saja tadi ketahuan.
Sepertinya tadi Bu Aini dan Amira.
Mengetahui sesuatu tentang aku.
Aku harus laporkan masalah ini ke Prabu Wijaya.
Amira, apa betul orang tadi yang bicara dengan mandor di tempat ayah kamu bekerja?
Iya benar, Tante.
Soalnya aku pernah lihat sendiri.
Dia tuh lagi ngobrol sama mandor di tempat ayahku kerja.
Tante ini, dia sebenarnya siapa sih, Tan?
Ada hubungannya sama suami tante.
Tante sendiri nggak tahu, Amira.
Orang itu memang kenal dengan suami tante.
Dia itu orang kepercayaannya Mas Prabu.
Hah? Kamu mau bikin onar lagi? Hah?
Jangan macam-macam sama Prabu Wijaya kamu ya.
Hah? Jangan macam-macam ya.
Macam-macam kamu ya.
Kenapa hati aku terasa pedih dengan kata-kata Tante Aini?
Padahal kan aku juga udah tahu.
Kalau emang Pak Prabu yang nyuruh orang untuk bunuh ayah.
Apa sebenarnya dalam hati aku?
Aku berharap kalau anggapanku terhadap Pak Prabu selama ini salah.
Karena aku juga nggak tahu kenapa belakangan ini.
Aku sangat tersentuh dengan perhatian kebaikan Pak Prabu.
Apa aku ini anak durhaka?
Kamu gak apa-apa?
Aku gak apa-apa kok, Tante.
Tante ngerti perasaan kamu.
Kita nggak perlu bahas ini lagi ya.
Nanti biar Tante bantu tanya ke suami Tante tentang masalah ini.
Aku tidak boleh tinggal diam.
Aku harus mencari tahu.
Apa benar Mas Prabu yang menyuruh orang untuk membunuh Mas Ihsan?
Kalau sampai benar Mas Prabu orangnya.
Aku benar-benar tidak bisa membayangkan.
Kalau selama ini ternyata.
Aku menikah dengan seorang pembunuh.
Aku